Bapak kena gejala tipes. Hah?
Mak, kena tipes mak ya Allah.
Apa? Kandungan tipes.
Ya memang baru gejala, tapi tetap harus dirawat inap.
Pasti ngandung tipes. Bukan, Mak. Bukan sakit tipes, Mak.
Sakit tipes.
Yang keras keras banget ya.
Beneran nih, nggak mau mampir dulu kosan aku?
Makasih, Re. Lain kali aja.
Yaudah, tapi lain kali kamu harus.
yaudah thank you ya
Kenapa sih, Rom? Ngeliatin abang kayak gitu?
Mbak Rere itu cantik banget ya, Bang.
Pasti Bang Robi seneng banget deh.
Bisa nginep berduaan sama dia.
Ya, tidurnya tidak berdua sih.
Ya, siapa tahu aja.
Rum, dengerin abang.
Di hotel itu banyak sekali makanan.
Ada ham, ada telur, ada ayam goreng.
Abang bisa saja makan ham itu tanpa diketahui siapa pun.
Tapi alhamdulillah, sampai sekarang abang tidak pernah makan itu.
Karena abang yakin.
Allah itu Maha melihat. Sekarang Rum coba gunakan analogi itu. Rum kan cukup kenal Abang.
Apa yang dilakukan oleh abang. Tapi kan Mbak Rere itu cantik, Bang. Rum yakin kok, pasti semua orang juga bisa bersimpuh di kakinya.
Insya Allah abang tidak.
Eh, Joni ada di sini.
Dia sekarang memang di mari. Dia jadi anak angkat si Sulam.
Alhamdulillah. Tos dulu dong.
Jadi, Robi punya teman. Keluarga kita tambah rame.
Kalau soal rame, bentar lagi juga di sini bakalan rame, rame sama bayi.
Pok, selamat ya, Pok ya.
Jadi sebentar abang jadi abah beneran nih. Iya.
Gimana sih? Ya.
Biasanya sih memang kalau orang hamil itu memang suka muntah muntah gitu.
Tapi kalau sakit perutnya sih enggak sih biasanya.
Rini mual, Mak.
Ini aja deh, Mpok dibawa ke rumah sakit ya. Lu si Robi meluk perutnya kekencengan.
Jadi begini Benny. Ah.
Ah, tuh dokternya dateng tuh. Dok, dok.
Kagak ngapa-ngapa kan, Dok?
Kandungan? Pan mantu aye nih lagi ngandung cucu aye.
Nah, kagak apa-apa kan di dalam perutnya ya?
Mungkin di sini ada kesalahpahaman.
Ibu Rodiah, istri dari Bapak Sulam, saat ini sedang tidak hamil.
Hamil.
jangan pegangnya rok
Dokter pasti salah periksa.
Ayah kan tahu tanda-tandanya orang hamil.
Ayo juga dulu hamil kan?
Punya anak mau dia.
Kami sudah memeriksakan secara teliti.
Bahkan dengan USG dan ronsen.
Tapi memang hasilnya itu Ibu Rodia tidak hamil.
Gak percaya, gak percaya.
Bidan lebih tahu daripada dokter.
Dokter juga paling juga dokter.
Cuman bisanya nyuntik doang dokternya.
Kagak kayak bidan.
Ibu, saya adalah ahli dokter kandungan.
Dan saya tahu persis tentang kehamilan.
Kalau nggak hamil, kenapa bini saya muntah-muntah ya?
Istri Bapak kena gejala tipes.
Hah? Kena tipes?
Mak, kena tipes, Mak, ya Allah.
Apa? Kandungan tipes.
Ya, memang baru gejala.
Tapi tetap harus dirawat inap.
Bukan, Ma.
Tipes, Mak. Oh, sakit tipes. Lu.
Lu kagak ngomong tadi yang keras keras.
Tuhan ya Allah, jadi dia bukan ngandung.
Dokter, lu nggak.
Lo gak nyesel kan?
Mak, Abang, sama Robi.
Juga Joni udah alhamdulillah.
Sekarang memang Allah belum mengasih, Mpok.
Mungkin nanti Allah bermurah hati.
Karena mpok udah tua.
Lu jangan ngomong sembarangan begitu, Rob.
Biar kata lu udah tua.
Kayak emak begini.
Kalau Allah mau mengabulkan.
Jadi bisa lu punya anak.
Lo kena gejala tipes.
Dokter udah mau putusin.
Mak tungguin lu di sini.
Sampai lu sembuh bener-bener.
Kalau sampai rawat inap.
Penyakit Roh parah dong, Mak.
Kata dokter nih.
Lu istirahat dulu deh di sini ya.
Mak bakalin nungguin rum.
Tenang aja, ya.
Joni juga bakal jagain Mak.
Sampai Mak sembuh.
Gitu dong, John. Itu roti dagangan.
Dari Haji Muhyiddin. Eh, Pul, Pul. Sini bentar. Bentar, sini. Dari mana lu berdua?
Dari rumahnya Pak Haji Sulam, Pak Haji.
Iya, tapi si Joninya kagak ada, Pak Haji.
Lagi pergi kali sama keluarganya Pak Haji Sulam.
Enak tuh Joni.
Jalan-jalan ke mall.
Kalau lapar makan di restoran.
Hidupnya terjamin.
Kalau hidup sama orang paling baik di kampung ini.
Paling juga kalau ke mall.
Si Joni suruh nengtengin itu.
Apa belanjaannya si Rodi ya?
Bener, kalaupun makan di restoran.
Paling si Joni dikasih sisanya si Sulam.
Kayak kasih makan anak kucing gitu.
Kagak kayak gitu kali.
Haji Sulam mah kagak zolim.
Sama adik sendiri jolimnya minta.
Ya udah deh.
Lo berdua mendingan pergi.
Jangan dengerin orang yang hatinya dengki.
Ketularan lu berdua.
Yaudah, Pak Ji.
Ayah baru dapat telepon dari Rere.
Katanya ayah diminta untuk ngirimin file file foto yang kemarin.
Kalimantan Selatan. Sedangkan laptop ayah ada di rumah.
Ya udah, lo pulang aja duluan sama Bang Sulam ya.
Iya roh, gua kudu ngurus warung bubur dulu.
Lagian pintu rumah gue lupa kunci.
Udah kalau gitu buruan deh. Biarin yang jaga di sini gue sama si Joni. Iya.
Ya, Mak. Sehat ya.
Jan.
Jaga Mbok ya.
Jon, jaga nyak lu baik-baik.
Siap, selama Joni ada di sini, Nya pasti aman.
Udah, Jon. Mak kenyang.
Lihat tuh mobilnya si Sulam lewat.
Kira-kira dari mana ya dia pada tuh ya?
Ya mana Abah tahu, Mi. Kenapa nggak tanya aja sama dia tadi?
Ih, ogah gue sih takutnya sama dia.
Bah, kayaknya nih mencurigakan nih, Bah.
Kita tanya ntar saya pulang sama Ipe.
Tapi semalam sempat mereka bilang kalau Joni pergi bersama Sulam sekeluarga.
Haji Sulam teh dari mana? Kok pintu rumah sampai tidak dikunci?
Periksa kehamilan Bu Haji Rodiah. Terus bagaimana keadaan kandungannya?